jadi tinggal paling pinjam pun lah istilahnya
pinjam tersangka untuk diperiksa di baris krim
atau kalau penyidiknya mau capek ya datang ke tahanan untuk diperiksa di ruang tahanan misalnya
Nah, itu yang seharusnya digali oleh nantinya oleh penyidik juga. Oke. Jadi ini akan panjang ya, pasal-pasal pemberantasan korupsi ini juga akan bisa berpeluang untuk diterapkan begitu ya? Ya. Oke, alurnya bagaimana?

Soal teknis sebenarnya. Tapi yang jelas bahwa itu menjadi lebih mudah pengungkapannya karena orangnya ada, tersangkanya ada. Oke, artinya memang akan menjadi lebih mudah begitu ya untuk kemudian mengungkap siapa kemudian yang terseret.
Tidak hanya yang kemarin-kemarin jenderal-jenderal yang sudah tumbang itu.
Tapi ada juga pihak pihak lain yang mesti diperiksa begitu.
Apalagi juga pengacaranya juga sudah ditetapkan juga sebagai tersangka begitu ya?
Akhirnya ya sekalian aja buka-bukaan.
Ini apakah memang ada janji janji misalnya.
Kalau kemudian ada materi yang mengalir misalnya.
Nah itu siapa penerimanya?
Segala macam seperti itu.
Jadi ya ini momentum bagi aparat penegak hukum, terutama Bareskrim, untuk melakukan pembersihan secara internal.
Kita sudah dapat poinnya.
Artinya kemudian ini dengan ditangkapnya Joko Chandra dan juga pengacaranya ini akan semakin mempermudah.
Sudah bergabung juga dengan kita Ketua Komisi Kejaksaan RI Barita Simanjuntak.
selamat malam pak barita
Pak Barita?
Selamat malam, Pak Barita.
Malam, Mbak Farida.
Ya, belum.
Belum cukup clear ya audionya, ada gangguan.
Saya ke Bang Nasir dulu deh kalau gitu.
Bang, ini ujian berat ya untuk lembaga-lembaga penegak hukum di Indonesia.
Kan sempat kemarin ada ininya tuh.
Ada yang keberatan begitu karena masa reses.
Atau lebih mendominasikan pembahasan.
Bahasan yang lain dulu begitu.
Pertama itu memang keputusan Badan Musyawarah DPR.
Ya, terkait dengan tidak adanya pembicaraan atau katakanlah rapat dengar pendapat terkait dengan Joko Chandra.
Jadi itu keputusan pada musyawarah.
Yang kedua, tentu kami harus memberikan apresiasi ya, terutama kepada Presiden Jokowi yang apa namanya.
Yang ternyata memang.
Punya komitmen untuk memburu Joko Chandra.
Dan karena itu, apa namanya, kalau yang kita baca di media.
Itu ada semacam pembicaraan yang terbatas.
Antara Presiden, Menko Polhukam.
Jenderal Idam Aziz.
Dan Kabareskrim Komjen Sigit.
Nah, karena itu ini sebenarnya bagi kami.
Ini momentum sebenarnya.
Momentum untuk mengejar para koruptor lainnya.
Dan ini juga memberikan.
Informasi kepada publik bahwa.
Kalau polisi bersungguh-sungguh.
Untuk mencari buronan.
Itu sebenarnya tidak sulit untuk menemukan.
Menangkapnya dan memulangkannya ke tanah air.
Ya, oke, lanjut Bang.
Ya itu oleh sebab itu.
Ya, oleh sebab itu.
Jangan kemudian hanya terbatas kepada Joko Chandra saja.
Meskipun memang Joko Chandra ini.
Ternyata memang telah membuat babak belur.

Kemudian kejaksaan menjawab jika kemudian oknum dari kejaksaan ini akan dipastikan juga akan mendapatkan proses hukum begitu? Ya, selamat malam Mas Ferdi, selamat malam Bapak Nasir Djamil, Mas Edwin Partogi, Mas Kurniawan, semua. Ya, selamat malam. Jadi yang pertama tentu kita harus apresiasi atas kinerja besar, kinerja sukses Mabes Polri, Bareskrim atas ditangkapnya Djoko Tjandra. Yang kedua, tentu ini tidak berdiri sendiri langkah selanjutnya, sebab Polri sudah berani dengan tegas menindak 3 jenderal, yang tentu itu bukan hal yang
Mudah untuk dilakukan kalau sekiranya belum terjadi reformasi birokrasi di sana, revolusi mental. Nah, tentu sekarang bagian dari kejaksaan, saya kira langkah selanjutnya adalah mencari simpul yang sudah secara terang benderang sebenarnya menjadi fakta-fakta hukum. Nah, oleh sebab itulah komisi sesuai dengan tugas kewenangan yang diatur beberapa waktu yang lalu pada Kamis.
Untuk didengarkan penjelasan dan keterangannya sehubungan dengan kepergiannya ke luar negeri bertemu terpidana buron. Apa yang dibicarakan, kapan, di mana, dan sesudah itu ada rentetan peristiwa masuknya Joko Chandra dalam tanda petik secara ilegal mengurus permohonan peninjauan kembali, menghubungi beberapa oknum penegak hukum, tentu itu ada korelasinya. Nah, inilah sebenarnya yang kami sangat harapkan dari oknum jaksa P agar terang benderang, dan itu juga sebenarnya untuk membuktikan.

Sehingga ini bisa terang benderang, artinya bagian dari tugas kewenangan komisi dilakukan dan yang bersangkutan bisa kita dengar penjelasannya. Sangat penting itu untuk kita dengar, sehingga yang bersangkutan bisa mendapatkan haknya untuk didengar juga. Itu sebenarnya, Mas Ferdi. Oke, artinya bisa.
Dikatakan bahwa foto yang beredar itu memang oknum jaksa itu dan juga.

Begitu, termasuk juga si pengacara Anita Kolopaking. Bagaimana kemudian bisa memastikan hak-haknya ini akan diberikan dan bisa juga sekaligus dia membuka secara luas begitu.
Siapa yang terlibat? Apa sebenarnya yang terjadi? Ini bagaimana LPSK menanggapi? Ya, Mas Ferdi, kami sejak awal pada kasus pelarian Joko Chandra yang dibantu oleh Brigjen Prasetyo Utomo ini memberikan perhatian ya, dan kami sudah juga menyampaikan sikap kami bahwa kami berharap.
Joko Chandra bisa ditangkap dan bisa dipulangkan. Dan kemudian pada tanggal 29 Juli lalu, NK, pengacara dari Joko Chandra, telah mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK. Ketika pengajuan permohonan perlindungan disampaikan, posisi NK dalam keterangannya sebagai saksi dalam tindak pidana Brigjen Prasetyo Utomo yang disangkakan pada pasal 2 dan 3, ya, itu surat palsu. Kemudian pasal 426, yaitu membantu seorang yang melakukan kejahatan melarikan diri. Kemudian pasal 221 yang terkait dengan menghilangkan barang bukti. Selain itu juga NK menyampaikan bahwa dia diperiksa oleh Kejaksaan Agung dalam pemeriksaan internal terkait dengan Kajari Jakarta Selatan yang bernama Anang Supriyatna. Jadi dari permohonan perlindungan sampaikan
oleh karena itu memang tadi harus diusut

oke bang kita sudah dapat poinnya